Kedua orang tua almarhum Brigadir Yosua Hutabarat tiba di Jakarta untuk hadir dalam sidang putusan esok Senin.
Dan mereka berharap hakim memberikan keputusan seadil-adilnya pada sidang putusan.
Minggu siang, orang tua almarhum Brigadir Yosua Hutabarat tiba di Terminal 1A Bandara Soekarno-Hatta.
Dan kedatangan ini untuk menghadiri sidang putusan yang akan digelar pada Senin 13 Februari.
Samuel dan istri tiba di Jakarta pukul 13.15 waktu Indonesia Barat.
Terkait sidang putusan besok.
Samuel dan istri akan didampingi oleh pengacara selama persidangan berjalan.
Mereka berharap kelima tersangka yang terlibat dalam peristiwa yang merenggut nyawa anaknya.
Dijatuhkan hukuman maksimal atau hukuman mati.
Ya, harapan kita dari ayah dan ibu almarhum Joshua.
Kalau kita ikuti selama ini persidangan, menurut fakta di persidangan ya.
Begitu Ferdy Sambo sangat, dia aktor intelektual.
Dan begitu juga.
Si Putri Cenderawati, dari dialah penyulut permasalahan ini.
Makanya terpancing emosi si Ferdy Sambo.
Jadi dalam hal ini kan jaksa penuntut umum sudah menuntut orang itu dengan pasal 347.
Jadi kami sangat berharap hukuman pasal 340 itu hukuman maksimal.